Membeli nasi lengkap dengan lauknya seharga di bawah 10.000 mungkin hal langka di kota besar di Indonesia.
Namun di Surabaya, Jawa Timur ada sebuah warung yang menjual nasi beserta lauknya seharga Rp1.000 per porsinya.
Meski murah, menu yang dijual beragam setiap harinya mulai dari nasi campur, ayam goreng, telur, ikan tongkol, dan juga cumi-cumi.
Warga di sekitar Tenggilis Mejoyo, Surabaya, kini tak perlu takut kelaparan.
Pasalnya, sebuah warung di Jalan Tenggilis Mejoyo, Surabaya menjual makanan nasi dengan harga sangat murah, hanya Rp1.000 per porsi.
Warung murah ini bernama Nasi Lezat Syariah.
Warung ini buka setiap pagi pukul 7 dan biasanya habis dalam setengah jam saja.
Menu yang disiapkan pun selalu berganti setiap harinya.
Mulai nasi campur ayam, ikan, tongkol, cumi-cumi, dan masih banyak menu lainnya.
Keberadaan warung ini tentu sangat membantu warga sekitar yang tidak mampu.
Selain harganya yang sangat murah, rasanya juga menurut pembeli lumayan enak.
Ya, karena harganya lebih murah, juga enak, juga sangat membantu rakyat kecil.
Pemilik warung nasi Lezat Syariah ini sejak awal berjualan nasi murah bertujuan untuk membantu fakir miskin dan duafa.
Dengan bersedekah makanan.
Ada keuntungan kan, keuntungannya itu saya alokasikan ke sini.
Ini sebenarnya punya keluarga, saya hanya mewakili keluarga.
Modal berjualan nasi lezat syariah ini diambil dari keuntungan Haryo membuka usaha kuliner bakmi.
Sedangkan hasil penjualan dari nasi lezat syariah ini nantinya akan disumbangkan ke masjid.
Dalam sehari, warung makan ini menyediakan 50 sampai 100 porsi makanan plus air mineral.